Anda kembali di CNN Indonesia Prime News.
Polisi menyebut telah berhasil mengetahui identitas pengebom Mapolrestabes Medan tadi pagi.
Pelaku yang tewas di lokasi kejadian merupakan mahasiswa dan melakukan aksinya seorang diri.
Tim Inafis Polisi berhasil mengetahui identitas pelaku pengeboman yang terjadi di Mapolrestabes Medan pada Rabu pagi.
Polisi memastikan pelaku melakukan aksinya seorang diri.
Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Polisi Dedi Prasetyo mengatakan,
Tim Inafis mengetahui identitas melalui sidik jari pelaku.
Pelaku berinisial RMN berusia 24 tahun lahir di Medan.
Pelaku juga disebut aktif di media sosial.
Terkait jaket ojek online yang digunakan pelaku, Brigjen Pol Dedi hanya menegaskan bahwa pelaku adalah mahasiswa.
Dari hasil olah tempat kejadian perkara, tim Labfor dan Densus mengamankan beberapa barang.
Seperti baterai, plat besi, paku dalam jumlah banyak hingga potongan kabel.
Polisi juga mencurigai beberapa kendaraan roda 2 di sekitar lokasi kejadian.
Brigjen Polisi Dedi mengatakan tim Densus juga melakukan penggeledahan di rumah pelaku.
Ledakan yang terjadi pukul 8.40 ini mengakibatkan 6
Empat di antaranya merupakan anggota kepolisian, satu pekerja harian lepas, dan satu orang warga.
Ledakan juga merusak 4 kendaraan yang berada di dekat lokasi kejadian.
Semua korban kini tengah menjalani perawatan di Rumah Sakit Bhayangkara Medan.
Menko Polhukam Mahfud MD tidak mau mengatakan bahwa pemerintah kecolongan atas kejadian ini.
Untuk pelaku yang kali ini bisa dibilang kecolongan nggak sih, Pak? Enggak lah, memang kalau teroris itu mau selalu nyolong, ya enggak apa-apa. Tapi kan harusnya udah. Istilah kecolongan.

tapi kan harusnya udah
Pokoknya ditindak gitu aja.
Waktunya kan cukup berdekatan dengan penyerangan terhadap Pak Wiranto dan sekarang muncul lagi di Polres. Nah,
Pak, ini juga pemerintah sepertinya kayak kurang melihat.
Pemerintah sudah melihat dengan baik.
Kalau enggak kan lebih banyak lagi.
Itu kan saya tadi kuantitasnya kurang.
Mahfud berharap masyarakat tidak sinis atas upaya pemerintah memberantas terorisme.
Ia pun meminta masyarakat untuk mendukung.
Upaya pencegahan aksi teror dan tidak menyudutkan aparat dalam mengambil tindakan.
Teror bom kembali terjadi di markas polisi sejak tahun 2016.
Seperti data yang kami sampaikan tadi, polisi menjadi target serangan teror.
Sebagai simbol negara, serangan terhadap polisi dinilai mudah dan berdampak.
Harus diakui pandangan dan ideologi terorisme masih terus tumbuh sekeras apa pun pemerintah menekannya.
Pendekatan keamanan dinilai tak lagi dapat memutus mata rantai terorisme.
Yang harus dilakukan sekarang.
Sudah bergabung melalui sambungan telepon.
Saya juga masih menunggu kedatangan narasumber yang lain.
Bergabung melalui sambungan telepon adalah Bang Effendi Simbolon, anggota Komisi 1 DPR RI.
Selamat malam, Bang Effendi.
Selamat malam, CNN Putri, apa kabar?
Ya, Bang Effendi.
Apa yang terjadi sekarang?
Bagaimanapun harus diakui memang radikalisme dan terorisme ini masih tumbuh subur.
Tidakkah ada yang bisa dilakukan pemerintah dan juga DPR?
Untuk lebih memperketat ini semua?
Untuk mencegah ini berulang?
Ya, upaya dan regulasi, aturan, peraturan saya kira sudah cukup ya.
Dan pelibatan TNI juga dengan undang-undang yang terbaru juga sudah dimungkinkan untuk turut serta.
Nah, tinggal sekarang memang karena cakupan dan luasannya juga sangat begitu luas.
Dan dinamika yang juga begitu cepat.
Ini perlu saya kira seluruh aparat kita juga meningkatkan kualitas daya tangkal, daya deteksinya ya.
Karena bagaimanapun dari Aceh sampai ke belahan Merauke sana.
Ya, belum bisa kita cover kemampuan baik kita tangkal dini dari mulai intelijen kita sampai dengan penegakan hukum kita.
Dan kita juga masih mengkategorikan ini seolah radikalisme.
Saya kira ini terorisme ya, bukan radikalisme.
Karena kalau radikalisme itu kan konotasinya itu ada sesuatu yang masih sifatnya berbeda dengan kebiasaan di tengah masyarakat.
Tapi kalau terorisme itu ada misinya sendiri.
Dan tujuannya adalah dalam
Rangka mengganggu stabilitas negara dan seterusnya akan menghancurkan negara kita.
Jadi kita lihat dari belahan dunia di wilayah-wilayah terjadinya terorisme.
Itu unsur teror itu kemudian berujung kepada instabilitas suatu negara.
Karenanya penegakan hukum dalam hal masalah teroris ini saya kira harus di depan juga aparat.
TNI tidak hanya bisa kita.
Kita andalkan hanya polisi ya.
Karena coba seperti contoh terakhir saja kejadian di Arab Saudi.
Kilang minyaknya di roket oleh kekuatan dari luar.
Itu kan sesuatu yang bisa menghadapi itu kan tentaranya atau angkatan bersenjatanya, bukan polisinya.
Jadi ini sekali lagi saya tidak mengurangi respect saya, hormat saya kepada aparat kepolisian.
Yang sudah begitu hebat bekerja selama ini.
Tetapi untuk bagaimana menghadapi aksi-aksi terorisme ini, bukan radikalisme ya.
Teror ini apalagi yang bersifat lone wolf ini yang dia tidak peduli siapa majikannya, siapa bosnya.
Dia hanya meyakini apa yang dia lihat, dia ketahui dari media online.
Ini kan modus operandi yang sangat berbahaya.
Kita kemudian mudah-mudahan tidak terjadi lagi di tempat tempat lain di Indonesia.
Bang Effendi, tapi bagaimanapun ini strike di markas polisi.
Jadi apa yang longgar? Apakah kinerja intelijen kita sudah cukup baik?
Ya itu tadi.
Kan TNI dan Polri itu kan sebenarnya bisa bersinergi secara permanen.
Permanennya tidaknya itu kan harusnya diatur di dalam undang-undang.
Melihat undang-undang teroris yang kemarin itu sudah cukup.
Tinggal sekarang TNI harusnya diberi peran lebih untuk bisa menanggulangi deteksi dini di depan.
Kalau ini kan melulu seolah olah jadi korban dan pihak yang menjadi sasaran dari para teroris ini kan hanya polisi.
Padahal kalau kita melihat kejadian terakhir saja di kilang minyak di Arab Saudi itu.
Bagaimana cara mendeteksi itu kan harus menggunakan metode-metode militer untuk mengantisipasi hal-hal yang di luar dari tupoksi kepolisian. Gitu.
Lone Wolf ini saya dengar juga informasinya di Sumatera Utara sedang dikejar juga ada.
Ada potensi satu lagi atau dua lagi.
Nah, ini kan berbahaya sekali kalau diikuti oleh jiwa-jiwa yang umur 20-an yang dia punya.
Jiwa teenager yang masih liar begitu, kemudian mengkultuskan dirinya sebagai pahlawan.
Akhirnya dia meledakkan dirinya, kemudian dia berkeyakinan dia akan masuk.
Ini kan deteksinya kan luar biasa.
jadi nggak bisa juga kita katakan pemerintah atau intelijen kecolongan
Pemerintah atau intelijen kecolongan.
ini tinggal bagaimana presiden menggerakkan juga tni di depan bersama dengan sekolah sekolah
Menggerakkan juga TNI di depan bersama dengan kepolisian.
Untuk bagaimana kita bisa cover seluruh wilayah di

Kemampuan kita udah pasti.

jadi kemampuan kita sudah pasti bisa
Sekarang kita lihat kejadian di Sumatera Utara ini kan hampir tidak ada peran TNI di situ.
Sepenuhnya kan sepertinya hanya polisi sekaligus juga sebagai korban.
Padahal ya.

TNI juga ikut dilibatkan walaupun di undang-undangnya tidak secara lugas gitu ya.
Tapi kan sudah bisa dilibatkan termasuk juga di Undang Undang 34 tentang TNI juga.
Pelibatan di Perpres ini juga sudah bisa untuk bisa maju.
Dan sekarang kan Panglima TNI sudah membentuk itu untuk Koopsus itu.
Nah, kenapa tidak ini? Ini momentum kita masuk untuk bukan berarti kemudian era ini kemudian era militeristik lagi.
Tapi ancaman ini mudah-mudahan tidak.
Tapi akan terus saya lihat di Indonesia.
Karena lowong apa loophole yang masih banyak di sisi kemampuan antisipasi dari aparat kita.
Jadi kalau misalnya menurut Anda, katakanlah misalnya soal sumber daya manusia, Anda
Anda tadi di awal mengatakan.
Harus ada peningkatan kualitas sumber daya manusia yang berkaitan dengan.
Yang bekerja sehari-hari yang berkaitan dengan ini.
Tidak bisa hanya Densus sebatas Densus.
Berapa orang sih Densus setiap polda?
Harus seluruh aparat penegak hukum itu berkualifikasi Densus deh.
Jadi jangan nanti akhirnya Polres-Polres.
Mereka dalam rangka pelayanan Kamtibmas.
Sementara yang punya antisipasi kemampuan yang maksimal itu hanya dimiliki oleh Densus.
Kenapa tidak? Kita dorong Polri.
Untuk bagaimana meningkatkan kemampuan SDM.
Setara dengan Densus semua di wilayah-wilayah kepolisian mereka.
Menurut Anda peristiwa di Medan ini juga menunjukkan itu ya?
Ketika tidak ada pemeriksaan katanya kemudian bisa masuk saja begitu dengan bebas.
Dan tiba-tiba di halaman sudah meledakan diri?
Iya, ini kan protokoler kita yang saya kira Medan terjadi 845.
Di Jakarta tidak ada peningkatan kewaspadaan.
Coba kamu lihat di berbagai tempat.
Nggak ada itu kemudian alert kita.
Satu tarikan semua dari Aceh sampai Merauke bahwa kita sepertinya tidak perlu siaga.
Kita tenang-tenang saja.
Bagaimana mau tenang?
Ini lone wolf begini. Ini kalau terjadi, ini terjadi di setara satu tingkat di bawah Polda loh ini.
Di Medan lagi.
Jangan dianggap sepele ini.
Jangan kita menyederhanakan.
Oh ini kan peristiwanya kan ada di Medan.
Tapi lihat kalau ini kemudian ini saja saya dengar.
Di Sumatera Utara, di Medan.
Satu lagi ada kemungkinan ada lone wolf lagi yang lainnya.
Yang seumuran dengan si korban atau si pelaku ini.
Itu saya kira ini positif kita.
Mari kita tingkatkan seluruh kemampuan aparat, bukan hanya pelayan dalam hal kamtibmas penegakan hukum.
Tapi sekaligus juga menangkal upaya-upaya teror yang memang sudah sangat di depan.
Udah apa?
Many step ahead dia daripada kemampuan dari gerak aparat kita.
Sudah jauh lebih maju daripada aparatnya.
Bang Effendi, kita jeda dulu, nanti setelah jeda.
Saya memiliki pertanyaan.
Apakah pendekatan keamanan sebenarnya masih bisa untuk menekan ini?
Karena sepertinya keras ditekan di keamanan, tapi kemudian justru tumbuh subur.
Jadi apa yang harus dilakukan sekarang?
Kami kembali setelah jeda.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
ce isis yang gunainkamu

kami itu adalah pemindai pengusaha

Pada tahun 2018, sebenarnya pendekatan keamanan yang dilakukan oleh pemerintah tidak sepenuhnya efektif.
Sekalipun memang sangat diperlukan, tapi sebenarnya juga harus ada pendekatan dari sisi budaya dan ideologi.
Sebenarnya terkait penanggulangan terorisme ini?
Ya, itu kan bukan tupoksinya polisi dan TNI, itu tugas pokok dan fungsinya pemerintah.
Ini kan kita bicara dalam konteks bagaimana aparat yang punya dibekali oleh negara untuk menghadang, memberantas itu.
Jadi kalau kita melihat potensi yang sekarang kita miliki dari seluruh aparat penegak hukum di kepolisian.
Itu kan hanya berapa persen yang punya kemampuan kualifikasi anti teror itu.
Nah, sehingga bagi para teroris.
Sangat mudah dia. Dia sekarang pos polisi di Sarinah saja.
Itu sudah dianggap merepresentasikan seluruh institusi Polri.
Padahal dia hanya 1 kali 2 meter mungkin lebarnya gitu loh.
Jadi ini yang maksud saya, harusnya kita membacanya agak dibalik logika kita.
Bahwa simbol-simbol itu terus dia akan serang terus.
Akan terus untuk meruntuhkan kewibawaan kita, kewibawaan pemerintah.
Nah, oleh karenanya.
Negara juga harus membekali seluruh aparat penegak hukumnya dengan kualifikasi juga setara.
Dan kualifikasi Densus yang oleh institusi Polri miliki.
Sehingga kesiapan dan juga seluruh mental dan peralatannya juga setara dengan itu.
Sehingga untuk misalnya mereka melakukan hal hal yang teror yang ditujukan ke institusi Polri.
Itu akan berbeda.
Kalau ini kan sekarang.
Saya melihat di berbagai wilayah.
Celah itu, loophole itu.
Luar biasa kok begitu lowongnya ya.
Itu yang saya ingin sampaikan.
Kalau untuk yang disampaikan LIPI tadi ya.
Saya kira itu sedang dalam proses upaya negara, upaya pemerintah sekarang ya.
Saya kira Pak Jokowi juga sadar betul, paham betul gitu.
Bagaimana kita kan tidak bisa juga melakukan proses seperti membalikan telapak tangan.
Menghadang soal radikalisme, soal intoleransi yang mungkin menumbuh suburkan.
Adanya teror-teror di wilayah di masyarakat tertentu misalnya ya.
Ini kan tidak mudah kita, tapi itu sedang dalam upaya.
Tetapi penegakan hukum.
Kalau aparatnya setara dengan aparat yang memang punya kualifikasi.
Ketegasan dalam hal penegakan hukum.
maka bagaimana mungkin teror juga dengan leluan ya

Teror juga dengan leluasa.
Melakukan mencabik-cabik ya kewibawaan kepolisian, kewibawaan negara.
Melalui ya tadi.
Lowong-lowong, loophole-loophole yang begitu terbuka gitu loh maksud saya, Putri.
Bang, tapi kalau misalnya boleh dijabarkan lagi, sebenarnya kalau menurut Abang,
Poin-poin kekurangan atau loopholes-nya itu.
Abang mengatakan beberapa kali ada loopholes. Di apa saja?
Atau sumber daya manusia yang berkaitan dengan intelijen dan penanggulangan terorisme atau apa saja?
Kalau intelijen kita cukup, Pak. Dengan koordinasi melalui BIN cukup.
Tinggal sekarang apa pun informasi dini didapat oleh BIN, didapat oleh BSSN.
Terus ditindaklanjuti, nah di situ kita kelemahannya.
Proses menindaklanjuti, mengantisipasi ini.
Aparat kita itu hanya terbatas.
Di TNI Angkatan Darat hanya kita punya Densus Den 88.
Kemudian di polisi Densus 88, terbatas kita.
Kenapa tidak semua aparat ini memang dibekali walaupun tidak harus khusus seperti Densus.
Tapi mereka mengantisipasinya mampu begitu loh, mampu.
Sehingga informasi yang dini didapat oleh.
Seluruh kesatuan intelijen yang dikoordinasi oleh BIN ini.
Itu bisa langsung ditindaklanjuti dengan mencegah.
Bukan setelah kemudian terjadi baru kemudian kita lakukan sesuatu, buat apa?
Kan terasa terlihat oleh orang awam kan kelihatannya intelijen kita lemah, kecolongan.
Semua ini terdeteksi.
Semua terdeteksi ya, Bang?
Di Sumut juga tahu.
Ini sejak awal bahwa ada potensi-potensi lone wolf di berbagai titik di wilayah-wilayah bindanya masing-masing.
Tetapi informasi kemudian tidak ditindaklanjuti dengan kecukupan kemampuan aparat dan juga peralatan.
Peralatan kita kan di tingkat pusat saja.
Di tingkat daerah apa?
Setingkat setara dengan kemampuan.
Ini kan lone wolf-nya masih model tradisional.
Kalau melihat dari fisik yang kita lihat ya.
Coba lone wolf yang digerakkan dengan model-model satelit.
Itu coba mereka nantinya akan bergerak sesuai dengan keyakinannya, dia ke satu titik.
Tapi peledakannya melalui remote, melalui satelit bagaimana?
Kita sekarang jeda dulu, Bang Effendi.
Sambil setelah jeda ada satu narasumber lagi, yaitu Sofyan Sauri, mantan napi terorisme, akan bergabung bersama-sama di perbincangan ini.
tetap di cnn indonesia

Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sudah bergabung saat ini Sofyan Sauri, mantan napi terorisme.
Mas Jovan, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Pak Sofyan, kalau misalnya melihat begini.
Pola yang dilakukan, yang terjadi di Medan ini, sampai saat ini polisi memang belum mengatakan berkaitan dengan kelompok mana ya?
Tapi kalau misalnya bisa dilihat itu lone wolf saja atau bisa berkaitan dengan kelompok-kelompok yang ada?
Ya, bisa keduanya.
Tetapi sampai saat ini kan kepolisian juga belum merilis masuk jaringan mana.
Tapi yang jelas ini kelompok JAD dilihat dari pola dan modus operandinya memang seperti itu.
Dari bom yang kelihatan menurut kita low explosive ya.
Karena begitu dekat jaraknya 1 meter, 2 meter itu polisi nggak kenapa-napa.
Yang kedua, kenapa dikatakan lone wolf?
Ini dilihat dari alat alat yang digunakan juga sangat sederhana.
Artinya mungkin cuma 500 ribu sudah cukup gitu.
Dan terbukti dia juga tidak tahu bagaimana.
Biasanya kan kalau pasang bom orang udah pasang murnya atau pakunya dan sebagainya.
Itu nanti ketika meledak dia udah memikirkan.
Ini kalau meledak arahnya ke mana?
Terbukti yang hancur malah tubuhnya.
Yang orang lain malah nggak kena.
Kan target dia kan sebenarnya polisi orang lain gitu.
Nah, ini juga terlihat amatiran.
Ini dilihat dari asap yang membumbung tinggi itu persis yang digunakan di Tamrin.
Menggunakan potasium atau kayak belerang seperti itu.
Asapnya putih seperti itu.
Jadi dengan melihat cara-cara sederhana ini The Lone Wolf gitu.
Itu tidak sengaja meledak di luar atau memang dia berupaya meledakkan?
Sudah berusaha karena di depan itu kan sudah ada polisi.
Langsung dia ledakkan.
Makanya itu sederhana saja.
Switchingnya juga, pemicunya juga saya rasa pakai saklar itu.
Itu bisa di ini gitu.
Karena itu nggak memerlukan alat yang canggih seperti sirkuit dan sebagainya.
Anti jejak atau misalnya dipencet apa sebagainya meledak dan.
Itu pakai sederhana saja gitu.
Dan ini menjadi ciri khas bagi kelompok-kelompok JAD yang berafiliasi kepada Jamaah Ansar Daulah.
Terbukti juga kemudian Densus juga mungkinan nggak punya data juga terhadap orang ini.
Sehingga profilingnya sebagainya juga agak kesulitan di.
Biasanya ketika merilis langsung disampaikan jaringan apa gitu.
Karena biasanya dari jejak digital, medsosnya itu ada terhubung dengan jaringan besar.
Dan ini tidak.
Ini ciri khas memang sudah ada 9 sampai 10 operasi-operasi The Lone Wolf ini yang memang kemudian polisi juga nggak punya.
tidak ada data tentang orang orang seperti ini
Dan ini bisa bermunculan begitu saja.
Berapa lama sih prosesnya? Saya masih penasaran sebenarnya.
Mulai dari orang tahu, kenal, percaya, kemudian bisa terpengaruh.
Itu kan memang berbeda-beda setiap orang.
Tapi prosesnya berapa lama dan apakah selama itu tidak bisa terdeteksi oleh polisi?
Iya, tergantung tingkat pendidikan juga dan tingkat ekonomi.
Semakin dia punya beban hidup, semakin juga cepat dia ini mengakhiri dan ikut.
Kelompok-kelompok seperti ini.
Karena bisa jadi kelompok-kelompok seperti ini menjadi sebuah pelarian bagi orang yang mungkin punya kendala ekonomi.
Punya kendala-kendala pendidikan dan sebagainya.
Sehingga dia tidak punya daya kritis untuk menolak hal-hal yang datang dari luar eksternal orang seperti ini gitu.
Sehingga ini nggak butuh lama juga gitu.
Maka terkadang berbeda-beda.
Nggak sampai setahun biasanya dia sudah terekrut.
Kalau lone wolf tidak ada pola perekrutan kan?
Tetap ada ya.
Ada perekrutan dalam arti tidak sebagaimana yang biasa, misalnya guru ketemu murid.
Kemudian ada halako dan sebagainya.
Tapi melalui sosial media.
Dan itu sudah pasti karena mereka terpengaruh pertama mengubah pola pikir, lalu mengubah karakter dia.
Lalu dia siap untuk menjadi seorang amaliyat. Gitu.
Dan itu saya rasa karena memang masif.
Karena walaupun pimpinannya sudah nggak bisa mengeluarkan rilisan.
Saya lihat juga rilisan-rilisan dari kelompok ISIS di pusat saja.
Sederhana berkurang sekali gitu.
Tapi jangan salah bahwa kelompok ini tidak pernah terpengaruh terhadap figur.
Sistem patron sebagaimana kebanyakan orang Indonesia, kalau pimpinannya meninggal maka selesai perlawanan.
Maka ketika kemarin saya diwawancarai juga saya katakan apakah ini membuat gerakan setelah Baghdadi meninggal akan berhenti?
Karena kelompok ini membangun sistem.
Jadi pimpinan meninggal itu sudah biasa buat mereka.
Karena jalan itu kan jalan jihad mereka ini.
Jadi ketika pimpinan mati itu luar biasa.
Tapi ideologi dan paham itu.
Nah, sayangnya masih banyak grup-grup ISIS, ya kan, walaupun tidak semasif dulu, itu masih men-share paham-paham dan ideologi-ideologi ini.
Dan itu sudah tuntas.
Walaupun pimpinannya besok sudah dihukum mati kayak Aman Abdurrahman atau sudah nggak bisa mengeluarkan rilisan atau tulisan-tulisan.
Itu tetap aja masih relevan dianggap oleh mereka untuk bisa.
Ya, yang kedua juga menjadi ajang balas dendam.
Jadi mereka balas dendam, ya sudah.
Perjuangan tidak boleh berhenti karena kematian pimpinan.
Apalagi kemudian juga kita ingat setelah kematiannya Al-Baghdadi lalu muncul Abu Ibrahim Al-Hasan Al-Quraisy.
Itu juga kemudian banyak juga mereka berbaiat.
Sebagai pimpinan yang baru.
Tapi sekalipun memang pimpinan tidak berpengaruh.
Eee.
Seberapa kuat sih?

Kuat, seberapa besar gempuran narasi?
Soal ideologi yang disampaikan oleh mereka ini.
Sebenarnya yang saat ini beredar katakanlah di media sosial atau di jejaring terbatas mereka kan ada ruang chat misalnya di Telegram atau dan lain sebagainya itu.
Ya, saya rasa ini agak kekurangan kita dalam membantah ya kontra narasi dan kontra ideologi terhadap pemahaman-pemahaman ini gitu.
Itu yang masih kurang.
Ya, menurut saya seperti itu.
Karena memang harus dibantah.
Karena semua pemahaman-pemahaman ini lahir dari proses.

Bacaan di WhatsApp, grup Instagram, grup-grup Telegram dan sebagainya, itu semua literasi semua.
Nah, di sini kekurangan kita.
Saya rasa counter ideologi harus dilawan dengan ideologi yang juga harus militan.
Karena kalau nggak seperti itu mereka nggak akan pernah sadar gitu.
Maka walaupun pimpinannya mati, apakah kemudian berhenti? Tidak juga.
Juga termasuk ketika misalnya polisi kan kemudian menyisir grup.
Grup teror, kelompok teror, tapi kemudian justru muncul lone wolf seperti ini.
Karena memang sulit ya.
Ini kan grup ini juga cukup banyak gitu.
Pengikutnya juga cukup banyak.
Apa kemudian dengan cara-cara surveillance juga cukup gitu.
Kadang mereka juga mengambil pelajaran-pelajaran dari teman-teman yang sudah tertangkap gitu.
Ini kenapa? Oh, berarti ada kecerobohan.
Nah, mereka mungkin mengurangi apa dari situ ya.
Percakapan percakapan yang sifatnya sensitif juga mereka kurangi dan sebagainya gitu.
Karena mereka juga berubah.
Dan polisi juga harus juga berubah kan gitu dalam cara penanganannya.
Tentu akan lebih canggih gitu.
Jangan sampai salah langkah dari kelompok kelompok seperti ini.
Apakah betul kelompok kelompok teror ini satu langkah sebenarnya lebih maju dari aparat kita?
Terbukti juga polisi ternyata banyak menangkap.
Itu terbukti bahwa mereka juga salah langkah juga gitu.
Tapi juga mereka juga akan terus belajar saya rasa gitu.
Tidak gegabah lagi.
Kemungkinannya kalau mereka tidak lagi.
Ngember dan terbuka ya di era sosial media.
Takutnya mereka kembali ke zaman batu lagi.
Tapi itu juga rawan untuk disurveillance oleh kelompok apa.
seolah olah seribu sembilan ratus delapan puluh delapan gitu
Tapi tetap mereka akan berkembang ya.
Mungkin mereka punya aplikasi-aplikasi lain.
Yang kalau kemudian dicegat di tengah jalan komunikasi tersebut itu blank.
Itu kebiasaan kita dulu seperti itu gitu.
Lalu perlu ada passwordnya dan ada kuncinya untuk bagaimana membuka pesan-pesan tersebut.
Dan itu biasa digunakan komunikasi teman teman yang masih di dalam hutan.
Dengan teman-teman yang terjadi internet.
Sehingga mereka tetap up to date gitu.
Sehingga ketika di tengah jalan dicegat.
Mereka tidak mendapatkan informasi apa apa.
Hurufnya keriting semua gitu.
Perlu aplikasi-aplikasi yang lain.
Pak Sofian, sebenarnya kalau misalnya katakan kita ingin bicara pencegahan sekarang ya.
Pencegahan tadi Anda katakan kontra narasi dari pemerintah kurang.
Tapi selain itu apa?
Apakah pemerintah memang juga kemudian Anda mengatakan tadi ideologi kemudian dilawan dengan ideologi.
Ini suatu hal yang subjektif.
Bagaimana cara pemerintah paling efektif untuk masuk ke situ?
Ya, saya rasa pemerintah perlu mencari think tank ya.
Atau mencari ahli yang betul betul memahami persoalan ini.
Pendekatannya bagaimana sekarang?
Sehingga juga persoalannya tuntas gitu.
Saya rasa ini nggak tuntas juga.
Karena kalau kita hanya sibuk kepada persoalan di hilir.
Ketika ada kejadian kita baru kayak ngademin kebakaran baru kita sibuk menyiramnya gitu.
Tapi kita juga harus serius ke hulunya ini.
Akarnya dari mana?
Paham ini seperti apa?
Ini kan berawal dari tahapan untuk orang menjadi teroris itu ada tahapannya.
Pertama biasanya bersikap intoleransi dulu.
Dia menolak setiap apa yang datangnya dari kelompok dia.
Dia merasa kelompok dia yang benar, kelompok dia.
Nah, awal dari situ dalam banyak perdebatan seperti itu.
Nanti kedua meningkat jadi radikalis.
Radikalisme dalam arti yang negatif, bukan yang positif.
Ada juga radikal yang positif gitu.
Tapi radikal yang negatif itu adalah dia mulai kuat, keras gitu.
Kaku, jumud dalam mempertahankan pendapat-pendapatnya.
Dan dia tidak berhenti sampai di situ.
Bahkan dia berani untuk apa.
Walaupun itu persoalan-persoalan sifatnya zoniat gitu, bukan qat'iyat gitu.
Lalu dia meningkat menjadi seorang teroris gitu.
Dan itu ada tahapan-tahapannya.
Dan masing-masing orang itu berbeda.
Tergantung tingkat pendidikannya juga, tingkat pemahamannya juga.
Atau tingkat hubungan sosial yang lainnya gitu.
Dan di tahap tahapan ini sebenarnya kan kemudian yang paling menyadari ada tahapan perubahan itu kan berarti kan lingkungan ya.
Lingkungan terdekat misalnya keluarga.
Saya juga membaca ada artikel yang menyebutkan bahwa.
Narasi narasi ideologi terorisme itu justru bisa juga muncul di bawah dari lingkungan keluarga itu sendiri. Betul.
Anda sepakat soal itu? Bagaimana cara mengubah, bagaimana cara masuk ke situ?
Ya, keluarga bisa jadi benteng.
Tapi keluarga juga bisa jadi sarana yang efektif untuk mendoktrin.
Contoh di Surabaya, kelompok Dita, keluarga Anton, dan sebagainya, itu adalah keluarga.
Bagaimana mereka begitu efektif, begitu.
Cepat anak-anak kecil, perempuan, wanita gitu kan, terus sampai anak yang lainnya itu bisa ikut.
Bapak, keluarga dan sebagainya. Ini efektif, jauh lebih efektif gitu.
Dan itu mungkin orang tidak akan menyangka gitu.
Biasanya kan pemahaman itu kontra dengan keluarga yang lainnya dan sebagainya gitu.
Nah, tetapi keluarga juga bisa menjadi benteng ya untuk deteksi dini.
Jika keluarga itu peduli, dia bisa melaporkan, contoh kayak di Lampung.
Sebelum kejadian Sibolga itu kejadiannya awalnya dari Lampung dulu.
Karena keluarganya melaporkan kepada pihak kepolisian.
Sehingga ini mudah diantisipasi, belum itu dia sudah ngambil paket bom dan bom itu siap diledakkan.
Tapi untung keluarganya sigap, tidak apatis gitu. Nah, yang kita mengerikan itu ketika mereka apatis.
Maka kemudian kita perlu memperkuat keluarga ya.
Dan tentu juga masyarakat kita perlu diberikan imunitas.
Mengenali, ini ibarat virus, kita harus kenali dulu.
Karena kalau nggak mengenali orang-orang soleh, orang-orang baik ini akan terjerumus gitu.
Karena dia membawa idiom-idiom dan keagamaan.
Sehingga orang sering salah paham di sini.
Tapi permasalahannya kan kadang kalau misalnya berhadapan hadapan dengan katakanlah orang yang intoleran.
Atau misalnya sudah radikal, Anda katakan yang sudah keras itu.
Kemudian yang toleran itu cenderung kayak oh, udahlah mundur aja.
Karena merasa ya sudah begitu.
Jadi kayak ya sudah, Anda berada di jalan Anda, saya berada di jalan Anda.
Bagaimana dengan pilihan-pilihan yang seperti itu?
Karena pun masih terjadi.
Ya, kita tidak boleh putus asa ya melihat rekan kita atau kawan kita yang terindikasi terpapar gitu.
Apalagi ketika dia sudah mulai pola hidup dan sikapnya sudah mulai mengisolasi diri gitu.
Dia jadi antisosial gitu.
Misalnya biasanya mereka nggak sholat di masjid gitu.
Karena menganggap bahwa masjidnya adalah masjid diror.
Sebagaimana kasus penusukan Pak Wiranto.
Abu Rara itu ternyata tidak pernah ke masjid.
Karena pemahaman dia ini masjid masjid diror.
Imamnya atau jamaahnya tidak sesuai, masih banyak melakukan ahlul bidah.
Jadi kalau kita melihat yang seperti itu.
Kadang ini juga nggak bisa diukur dengan fisik.
Celana cungkrang atau bercadar juga.
Karena nanti jadi subjektif ya kan.
Banyak orang yang tertuduh, tapi dia harus jeli.
Kalau dia misalnya dengan kondisi pakaian seperti itu.
Lalu dia bicara kebenaran tapi nggak pernah ke masjid.
Terus narasi-narasi yang dikembangkan, yang dia sebarkan.
Justru narasi-narasi kebencian.
Maka betul apa yang dikatakan oleh Ustadz Hadi Hidayat dalam banyak ceramahnya.
Kalau udah ikut pengajian.
Lalu kita kemudian di situ malah membenci saudara-saudara kita sesama muslim.
itu sebaiknya tidak usah mengajit di tempat tempat seperti itu
Yang itu benar itu. Iya.
Tapi yang menarik dari pelaku ini justru.
Ia memiliki akun YouTube.
Dan kemudian ada subscriber sekitar 400-an subscriber.
Artinya juga tidak terlalu menutup diri, ada perubahan di situ.
Atau apa yang Anda lihat?
Terkadang orang punya sisi-sisi kelebihan ya di lingkungan itu.
Mungkin dia dengan orang lain, dengan teman-temannya.
Dia tidak ini.
Tapi di sosial media dia lebih eksis gitu.
Ini sebetulnya nggak aneh gitu.
Kasus di Medan dulu sekitar 3 tahun, 4 tahun yang lalu.
Seorang pengacara.
Tiba-tiba dia mengadakan operasi sendirian juga dalam.
Dan dia menyerang gereja, pendeta pada saat itu di sebuah gereja.
Dan ternyata orang kaget.
Dia masih umur 17 tahun, bahkan belum genap 17 tahun.
Sehingga ditaruh di lapas Salemba anak-anak gitu.
Yang orang heran, ternyata dia seorang seleb.
Seleb maksudnya tuh orang yang dianggap nih syekh.
Seorang ustadz gitu.
Ternyata emang modal copy paste dan dia sangat rajin dan cukup cerdas.
Dan dia nggak nyangka kalau ini masih anak-anak gitu.
Artinya memang kadang orang orang ini punya sisi dalam sosial media memang lebih maju.
Dan jangan salah, kelompok-kelompok ini yang paling sangat diuntungkan dengan adanya sosial media.

menyebarkan dan sebagainya

Kalau misalnya kemudian yang baru sekarang sebenarnya dari kasus ini adalah kemudian menggunakan atribut.
Karena itu memang kamuflase saja menurut Anda dan itu bisa siapa saja, apa saja?
Ya, itu sifatnya teknis ya.
Teknis kadang bisa menggunakan apa?

Jangankan memakai seragam ojek online gitu.
Di luar negeri lebih parah lagi, bahkan memakai baju angkatan darat, memakai baju polisi, memakai baju-baju yang kemudian orang itu nggak pernah menyangka.
Bahwa itu kemudian kalau di Afghanistan ada istilah dengan istilah green and blue.
Green and Blue itu mereka menyaru menjadi tentara Afghanistan lalu menembaki tentara Amerika.
Dan ini yang nggak pernah disangka gitu.
Kemudian di Mesir juga beberapa perwira dan memang mantan perwira ketika dia memakai baju dan itu dianggap sebagai seorang perwira.
Lalu meledakkan dirinya.
Dan sebagainya gitu. Di Irak juga demikian menggunakan kamuflase kamuflase seperti itu.
Sifatnya itu teknis.
Dan itu memang cukup efektif karena orang tidak akan menyangka.
Mungkin dia masuk dengan bawa barang gede, pasti dia akan menyangka.
Oh, ini bawa barang ini nih, bawa barang itu. Kita sujon.
Tapi beda dengan orang misalnya pakaian biasa, hitam-hitam atau apa, dia tiba-tiba bawa tas besar.
Wah, ini tentu orang curiga.
Tapi kalau ojek online, wah ini paling ngantar makanan, ada yang pesen anggota polwan atau anggota polisi.
Dan itu cukup efektif dan saya rasa cerdas juga gitu.
Oke, jadi ada hal baru ya.
Hal yang baru, walaupun nanti merugikan juga karena nanti ojek online untuk mengantar akan kesulitan.
Jadi susah. Oke, saya.
Saya ke Bang Effendi. Bang Effendi, ini terakhir.
Bang Effendi, yang bisa dilakukan sekarang apa Bang Effendi memastikan ini tidak terulang lagi?
Saya.
Kalau yang memastikan sih pasti Tuhan Yang Maha Esa ya.
Ini kan kita bicara dalam konteks mekanisme kemampuan sumber daya, regulasi, peraturan perundangan, alat alat utama untuk penangkalan terorisme.
Kemudian masalah penetrasi nilai-nilai positif di masyarakat.
Itu yang bisa kita lakukan.
Jadi kita belajarlah dari Singapura, kota terdekat kita, negara terdekat kita.
Mereka kan setiap jengkal tanah itu kan sudah ada dalam pemetaan.
Sama kayak kita pakai GPS, pakai model online sekarang.
Dikotak-kotakan, diantisipasi.
Dan ini yang menurut saya kembali seperti awal tadi, mari pemerintah juga mendorong berperan aktifnya seluruh aparat penegak hukum dan juga TNI bersinergi.
TNI juga langsung diterjunkan di seluruh wilayah.
Karena Babinsa-Babinsa itu kalau dibekali dengan kemampuan tangkal terorisme juga.
Saya kira mereka akan bisa. Selama ini juga.
Kita lihat apa pun yang dilakukan di sudut sudut wilayah Indonesia kan mereka punya kemampuan.
Tapi tinggal perpres sama perundang undangannya kan harus jelas juga.
Nah, saya kira itu yang kita juga tidak mungkinlah membiarkan polisi sendiri begitu.
Jadi korban ya.
Karena mereka juga institusi yang sudah cukup lelah juga.
Saya lihat berbagai hal yang selama ini dihadapi oleh kepolisian.
Sementara tingkat kemampuan dari aparatnya juga harusnya disetarakan juga dari level yang di bawah sampai dengan yang di atas itu.
Jadi kewaspadaan itu akan menutup.
Ya paling tidak mengurangi lah.
Celah mereka untuk melakukan serangan serangan ke markas markas simbol simbol penegakan hukum atau aparat negara ini.
Itu yang saya, jadi lepas yang disampaikan oleh Saudara Sofian tadi itu semua saya kira menjadi hal yang benar ya.
Sekarang kita kan nggak mungkin seluruh rakyat ini kemudian harus dilibatkan dalam masalah terorisme.
Akhirnya menjadi ketegangan tersendiri di komunitas kita.
Ini harusnya aparat lah yang bekerja.
Seperti Singapura gayanya kan silent.
Kita kan jarang melihat kerja atau polisi.
Termasuk urusan kecil pun, urusan lalu lintas pun kan hampir nggak kelihatan.
Polisi ada di lapangan.
Tapi kerja mereka bisa menutup.
Hendaknya kita ya jadikan juga salah satu referensi lah.
Untuk setiap provinsi kita bisa melakukan hal yang sama seperti yang dilakukan oleh Singapura, Malaysia.
Jadi itu saya kira lebih baik.
Banda Aceh dengan gaya karakteristiknya sendiri.
Sumatera Utara juga, Sumatera Barat.
Jadi dari lingkungan, tingkat lingkungan yang paling kecil sudah tahu caranya.
Jadi sudah bisa mengantisipasi kalau ada yang tidak beres gitu ya Bang ya?
Betul, tidak harus melulu dari Trunojoyo dikontrolnya itu.
Tidak harus dari Cilangkap dikontrol.
Tapi karakteristik wilayah juga harusnya mempunyai kepastian.
Kita ambil aja model role model Singapura.
Jadi mirip-mirip Jakarta juga harus belajar.
Bayangkan Jakarta kalau terjadi seperti kemarin di Sarina.
Itu kan hanya pos kecil saja.
Tapi mau ceritanya kan sampai ke seluruh dunia itu.
Bahwa ibu kota diserang.
Waduh. Nah, saya kira Simbol itu berarti.
Simbol betul. Itu saya menaruh harap lah ke Polri.
Bekerja sama dengan TNI.
Dan pemerintah juga lebih mendorong keterlibatan TNI.
Dengan menghadirkan mereka di pemberantasan, di penegak cangkal.
Masalah teror ini.
Bang Effendi, terima kasih banyak bergabung malam hari ini.
Sayang sekali tidak bisa hadir di studio. Terima kasih.
Sorry ya, terima kasih.
Ya, selamat malam.
Pak Sofian yang bisa dilakukan sekarang?
Katakanlah memang pengamanan tetap harus dilakukan.
Pendekatan keamanan harus tetap dilakukan.
Tapi selain itu apa?
Kalau misalnya katakan ada ideologi dilawan dengan ideologi.
Yang sekarang kurangnya di mana?
Ya, sebetulnya kita ormas-ormas Islam ya.
Seperti Nahdlatul Ulama dan Muhammadiyah.
Memang agak terlambat gitu.
Ketika di era tahun 2000-an gitu.
Karena kelompok-kelompok seperti ini begitu.
Aktif dan begitu maju dalam masalah IT.
Sehingga ketika ada persoalan misalnya jihad, khilafah dan sebagainya.
Pemerintah cenderung melawan, mengkanternya dengan istilah batuk dengan batu.
Akhirnya keras yang ada gitu.
Jadi terpolarisasi dan terjadi kayak semacam politik identitas kayak gitulah.
Nah, ke depan kita nggak bisa membenturkan masalah ini.
Tapi misalnya bicara khilafah contoh misalnya.
Khilafah itu kan bicara sistem kenegaraan sebetulnya gitu.
Kita bisa pakai narasi-narasi khilafah.
Sebetulnya Indonesia sudah juga bisa menerapkan khilafah gitu.
Karena khilafah itu ada pimpinan, ada panglima, ada ini.
Intinya agama itu adalah tentang bicara maqasidus syariah itu.
Tujuan bagaimana syarat itu ditegakkan gitu.
Nah, ada kelompok-kelompok yang suka dengan istilahnya idiom dan bendera saja.
Nah, biasanya ada kelompok kubu sana. Simbol.
Yang satu sukanya lebih kepada esensi.
Kita sudah melaksanakan substansi itu gitu.
Nah, bagaimana mengkompromikan dua arus ini?
Jadi sebetulnya ada yang belum selesai.
Gitu di antara anak bangsa ini dari persoalan DITII negara Islam ini jadi polemik gitu.
Nah, ini kemudian terpolarisasi.
Makanya kemudian buat ormas-ormas Islam, Muhammadiyah itu juga harus punya bikin counter-counter narasi.
Yang sifatnya nggak, maaf ya.
Nggak terlalu ngenyek gitu.
Sehingga organisasi Islam.
Kemudian tidak ada ruh-ruh Islamnya gitu.
Kadang terlalu pragmatis gitu.
Dalam menjadi partisan politik tertentu.
Yang akhirnya anak-anak muda milenial yang sekarang cerdas-cerdas ya.
Itu melihat muak nih dengan para tetua yang begitu pragmatis dan sebagainya.
Akhirnya dia mencari nilainya.
Yang lain, yang maaf anak-anak muda ini suka yang tegas-tegas.
Dan mencari sendiri ya?
Ingin yang eksis, ingin yang tampil beda, hubut tamayus dan sebagainya.
Akhirnya dia ketika searching.
Dia cari dapat yang kelompok-kelompok yang intoleran tadi.
Masuklah ideologi di situ.
Oh, saya simpati akhirnya.
Akhirnya dia cari di sekolah.
Oh, ini kelompok yang selama ini saya cari.
Oh begini, oh begini.
Akhirnya orang itu berbicara, berbuat sesuai apa yang dia pelajari, apa yang dia dengar.
Nanti dalam masalah fikih saja misalnya perbedaan khilafiyah dan sebagainya.
Dia selalu memegang yang tegas.
Misalnya bicara rokok, oh saya pakai yang haram.
ada yang lain yang makro
ada yang lain yang makro
Oh nggak ada pokoknya ini.
Kalau Anda nggak seperti ini, maka saya akan barok dengan antum.
Atau antum saya kafirkan.
Sampai masalah-masalah rokok saja sudah seperti itu.
Nah, ini bibit-bibit sebetulnya.
Perlu ada counter narasi dan counter ideologi. Pemerintah harus jeli melihat ini.
Dan juga harus lebih militan.
Harus lebih militan, tidak kalah militan ya.
Oke, baik. Terima kasih Pak Sofyan sudah hadir malam hari ini di CNN Indonesia Prime News.
Sekarang kita jeda dulu, kami segera kembali.
Pak Sofyan, terima kasih banyak.